Calon Wakil Presiden Maruf Amin menyambangi rumah pemenangan Cemara.
Dalam pertemuan itu Maruf mendengarkan paparan koalisi.
Mengenai rencana menuju putaran kampanye yang akan dimulai pada akhir September mendatang.
Kehadiran Maruf Amin didampingi mantan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Yang juga Ketua MPD DPD Partai Demokrat Jawa Barat, Deddy Miswar.
Kepala Staf Presiden Muldoko, serta Sekjen Partai Pengusung.
Dalam pertemuan tersebut, Koalisi Indonesia Kerja belum memutuskan.
Siapa yang akan menjadi ketua tim pemenangan Jokowi Maruf.
Pertemuan ini baru membahas laporan kerja partai koalisi.
Pasca kepulangan Maruf Amin dari Tanah Suci Mekah.
Pada kesempatan yang sama, Maruf juga mengklaim.
Tidak akan jadi penghalang bagi para pemilih Jokowi.
Khususnya bagi kalangan milenial yang jumlahnya hampir setengah pemilih.
Pada Pilpres 2019 mendatang.
Sudah ada Nur Aspasya di Rumah Cemara, Jakarta.
Sisi, bagaimana dengan perkembangan terkait dengan
Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Sampai saat ini nama ketua masih menjadi salah satu isu sentral.
Kira-kira nama-nama siapa saja yang akan masuk?
Kemudian seberapa penting nama ketua ini?
Mampu memberikan kontribusi terhadap pemenangan Jokowi Maruf.
Pada Pilpres 2019 mendatang?
Ya, selamat sore Yuda.
Tadi sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Bakal calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Tadi menghampiri rumah Cemara.
Ditemani atau didampingi sejumlah sekjen dari partai koalisi.
Yang menarik ialah sampai di Rumah Cemara ini sendiri.
Tadi juga sempat disambut dari Ketua MPD Demokrat Jawa Barat.
Yang juga mantan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Deddy Mizwar yang kalau kita lihat memang.
Demokrat sendiri merupakan bagian dari koalisinya Prabowo Sandi.
Tapi dia sendiri memilih untuk bergabung dengan Jokowi Ma'ruf.
Dalam pertemuan tersebut memang belum ada pembahasan yang sangat substansial.
Khususnya mengenai nama siapa yang akan diputuskan.
Untuk menjadi ketua tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Tapi memang tidak bisa ditampik beberapa nama saat
Ini sudah masuk ke dalam tim pemenangan.
Dan memang saat ini memang tengah disaring.
Tadi Maruf mengatakan secara langsung bahwa.
Setidaknya ada tiga kriteria utama yang harus dipegang.
Atau yang dimiliki oleh calon tim.
Ataupun ketua tim pemenangan dari Jokowi Maruf.
Yang pertama ini mengenai berpengalaman sebelumnya.
Dalam bidang kepemimpinan dan leadership.
Sehingga memiliki manajerial yang baik.
Dan yang ketiga ini mengenai wawasan yang cukup banyak dan juga luas.
Tadi Maruf Amin mengatakan setidaknya ada tiga kriteria utama tersebut.
Yang mampu menangani.
Atau memimpin 9 partai ini nanti akan bekerja dan juga relawan.
Untuk memenangkan Jokowi Ma'ruf dalam Pilpres 2019 mendatang.
Namun ketika ditanya.
Apakah kriteria selanjutnya itu merupakan nama yang datang dari parpol atau non parpol?
Ma'ruf Amin sendiri belum berkenan untuk menjawab.
Sosok mana sebenarnya yang akan diputuskan, apakah itu profesional atau parpol.
Tapi dia memastikan bahwa nama ini sendiri akan dicetuskan oleh Presiden Jokowi.
Sebelum tanggal 7 September.
Atau mungkin minggu depan akan diumumkan secara langsung.
Ada tim atau tim kerja di bawah ketua tim pemenangan ini.
Akan langsung bekerja.
Karena tadi Ma'ruf juga menyampaikan.
Selama perjalanannya di Mekah memang sudah banyak sekali ada kerja-kerja dari
Selain dari parpol.
Ada juga dari relawan yang sudah mulai menyusun kerangka kerja untuk menuju kampanye.
Pada akhir September yang kalau kita bisa mulai dibilang.
Kampanye sendiri mulai akan dimulai.
Baik oleh pasangannya Jokowi Ma'ruf ataupun Prabowo Sandi.
Kriteria-kriteria tersebut yang tadi disebutkan oleh Ma'ruf.
Tadi juga kami sempat bertanya kepada Muldoko.
Yang merupakan kepala staf presiden.
Yang juga masuk ke dalam bursa tim ataupun ketua tim pemenangannya Jokowi Maruf.
Namun Muldoko mengatakan bahwa hingga saat ini.
Dia sendiri belum mau mengemukakan strategi apa yang disiapkan untuk pemenangan.
Tapi dia memastikan jika kemudian ada penunjukan dari Presiden Jokowi kepada dirinya.
Untuk mengepalai atau menakodai semua tim strategi pemenangan dengan atas nama ketua tim TKN.
Dia sendiri siap untuk mengemban tugas tersebut.
Adanya dengan nama Deddy Mizwar.
Sebagai salah satu jubir yang akan diproyeksikan kepada kampanye ke depan.
Khususnya untuk menjawab sejumlah isu-isu strategis atau substansial dari kubunya Jokowi dan juga Ma'ruf Amin.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali, Sisi.